Sementara itu, di Gresik, Jawa Timur, sejumlah warga memberikan bunga mawar dan jamu temulawak kepada para dokter spesialis paru RSUD Ibnu Sina yang hendak berangkat bekerja untuk menangani pasien COVID-19.
Hal ini dilakukan sebagai bentuk apresiasi dan dukungan kepada tim medis yang menangani pasien COVID-19.
Diharapkan apresiasi semacam ini bisa menumbuhkan semangat bagi para tenaga medis dalam bertugas menangani pasien yang terinfeksi virus corona.